Kamu buat berita tanpa izin.
Loh, tadi kan aku udah bilang sama kamu, Kak.
Kalaupun kamu ngasih tahu.
Aku taunya kamu bercanda.
Orang kamu ngomongnya bercanda.
Gua akan tuntut.
Lu bukan kakak gua.
Seneng deh gue.
Makasih ya, Yat, udah pinjemin gue baju.
Yang lidahnya ditekuk-tekuk gitu.
Yaudah kalau gitu.
Coba sekarang buka mulut lo.
Lidah lo.
Ih, tekanin ke gigi.
Tadi Imas dandan belajar sama Yati.
Apa dia punya pacar lagi yo, Mas?
Yo, bukan hanya istri sampean saja.
Tapi semua istri.
Suami dandan, istri dandan.
Kalau ingin harmonis.
Nggak bisa cuma satu orang saja.
Sampean nggak belajar?
Minum ramuannya Maipa.
Gajiku sebulan nggak cukup.
Mahal, penuh.
Siapa tahu dikasih dispensasi.
Beliau sekarang sudah terkenal.
Sampai ilmu saya.
Cakap. Saya nggak.
Yo, lu keseringan ngobrol sama dia, lama-lama lu ketularan jadi duda.
Abang, abang. Li tadi nyari-nyariin abang.
Alah, gue pikir semenjak lu dijodohin sama gue, lu udah lupain si Loyo.
Ini kagak ada apa-apaan sama Bang Rijal.
Cuma temen biasa doang.
Abang dengerin dulu.
Astagfirullahaladzim ya Allah, Abang.
Bertahun-tahun gue mencoba untuk percaya omongan lo.
Bang, ini beneran.
Bang, abang denger dulu, abang.
Tapi ternyata lu memang lebih cocok sama si Loyo.
Janjian di taman komplek, gak ada duit lu.
Kamu buat berita tanpa izin.
Loh, tadi kan aku udah bilang sama kamu, Kak.
Kalaupun kamu ngasih tahu.
Aku taunya kamu bercanda.
Orang kamu ngomongnya bercanda.
Gua akan tuntut.
Lu bukan kakak gua.
Sekarang lu malah gua ngajak ke sini.
Gimana nggak marah?
Yang aku tulis itu berita bagus loh.

Kami. Dengerin dulu.
aku orang kamu gak bisa cukup
Yang monoton.
Sekarang terbangun lagi karena ngebaca berita kehamilan mama.
terus kami taruh situ
Tentang kehamilannya, yang aku tulis itu tentang kebahagiaan mama papa kamu.
Yang berhasil ngejaga keharmonisannya.
Di usia 50 tahunan.
Kalau lo pintar, harusnya lo mikir efeknya ke keluarga kami.
Tapi itu kebahagiaan yang harus orang lain tahu.
Ini menginspirasi orang-orang.
Gua akan nuntut kantor lu.
Sayang, dengerin aku dulu.
Aku dulu.
Ayo.
jangan ses boat
Diam lu di situ. Diam lu.
Kok lu masih belain dia?
Ini kan tentang keluarga kita.